Terima kasih Anda masih bersama kami di Berita Utama, Saudara. Presiden Joko Widodo.
Hari ini melanjutkan kunjungan kerja di Kabupaten Mamasa, Sulawesi Barat.
Setibanya di Mamasa, Jokowi langsung mengunjungi pasar tumpah di tengah kota. Pasar tumpah di
Sekitaran Taman Kota Mamasa ini menjadi lokasi pasar yang biasa dikunjungi warga Mamasa. Lantaran
Pasar rakyat yang dibangun jauh dari pusat kota Mamasa. Presiden Jokowi pun berdialog dengan para
Pedagang di Pasar Tumpah dan menyatakan segera membangun pasar baru yang mudah diakses warga.
Para pedagang nantinya diharapkan tak lagi berjualan di sekitaran Taman Kota Mamasa.

Bagian bangun, bagian kita.